Inilah permukiman kawasan pesisir Kelurahan Mandar, Banyuwangi, Jawa Timur.
Dulunya, kampung di pesisir ini kumuh dan bau menyengat dari sampah.
Bahkan, Mandar sempat dinobatkan sebagai kampung terkumuh.
Warga yang diinisiasi oleh pemuda pun tergerak untuk membuat Kampung Mandar lebih baik.
Selain berada di muara sungai, kumuhnya kampung ini juga disebabkan oleh kebiasaan buruk warga membuang sampah sembarangan.
Melalui kampanye, lambat laun kebiasaan buruk ini berubah.
Warga mulai sadar dan membuang sampah pada tempatnya.
Sekelompok pemuda juga membuat perahu kecil yang mampu mengangkut sampah di muara sungai dengan mudah pada Senin siang.
Sampah yang mengambang di muara sungai otomatis masuk ke jaring perahu.
Keberadaan perahu berukuran 5 x 2 meter ini sangat membantu kegiatan pembersihan sampah.
Sekali jalan, perahu mampu mengangkut 1 kuintal sampah yang nantinya dibuang ke TPS terdekat yang dikelola bersama Dinas Lingkungan Hidup.
Ingin bergerak, ingin membantu masyarakat, akhirnya di awal kami membuat dari serok.
Kemudian ditambah lagi dari Tosa dan kemudian di tahun ini kami membuat.
Perahu sampah. Alhamdulillah dapat bantuan dari PLN.
Inilah beton kerangka berbentuk huruf U atau Bio U-Ditch.
Produk koperasi karyawan dan keluarga besar Petrokimia Gresik, Jawa Timur.
Yang meraih predikat terbaik di ajang International Quality and Productivity Convention di Malaysia awal September lalu.
Produk ini yang sangat dibutuhkan di dunia konstruksi.
Di antaranya untuk saluran drainase, irigasi, saluran pembuangan air hujan, hingga mencegah banjir di perkotaan.
Meski berbahan bambu, beton Bio Udits ini memiliki kualitas setara dengan beton kerangka baja atau besi.
Beton kerangka bambu yang terpendam cor juga lebih tahan lama karena tidak mudah berkarat.
Kita tahu bahwasanya dengan inovasi pemakaian bambu ori sebagai penguat.
Berdasarkan hasil uji laboratorium, produk beton tulang bambu ini memiliki kekuatan tekan hingga mencapai K300 atau 30 ton.
Tim Liputan CNN Indonesia.